Berselang sekira pukul 19.15, saksi Hendra Kurniawan SIK tiba di rumah terdakwa Ferdy Sambo.
Di Komplek Perumahan Polri Duren 3 nomor 46 RT 05 RW 01 Kelurahan Duren 3 Kecamatan Pancoran, Jakarta Selatan.
Dan bertemu langsung dengan terdakwa Ferdi Sambo di karpet rumahnya.
Di mana pada saat itu saksi Hendra Kurniawan bertanya kepada terdakwa Ferdi Sambo.
Ada peristiwa apa, Bang? Dijawab oleh terdakwa Ferdi Sambo, ada pelecehan terhadap mbakmu.
Kemudian terdakwa Ferdi Sambo melanjutkan ceritanya bahwa mbakmu teriak-teriak saat kejadian itu.
Lalu Nofriansah Yosua Huta Barat panik dan keluar dari kamar Putri Candrawati tempat kejadian.
Karena ketahuan oleh Richard Eliezer Pudiang Lumiu.
Sambil bertanya, ada apa bang?
Ternyata Nofriansyah Yosua Huta Barat yang berada di lantai bawah depan kamar tidur Putri Candrawati tersebut.
Bereaksi secara spontan.
Dan menembak Richard Eliezer Pudihang Lumiu yang berdiri di tangga lantai 2 rumah terdakwa Ferdy Sambo.
Melihat situasi tersebut, Richard Eliezer Pudiang Lumiu membalas tembakan Nofriansyah Yosua Huta Barat.
Sehingga terjadilah saling tembak menembak di antara mereka berdua.
Yang mengakibatkan korban jiwa yaitu Nofriansyah Yosua Hutabarat meninggal dunia di tempat kejadian.
Inilah cerita yang direkayasa terdakwa Ferdi Sambo.
Lalu disampaikan kepada saksi Hendra Kurniawan.
Setelah selesai, saksi Hendra Kurniawan mendengarkan cerita dari terdakwa Ferdi Sambo.
Kemudian saksi Hendra Kurniawan menindaklanjutinya dengan menjumpai Benny Ali.
Selaku Karo Provos di Propampori yang telah datang terlebih dahulu sebelum maghrib.
Di tempat kejadian di rumah terdakwa Ferdi Sambo bersama-sama dengan Susanto.
Sebagai selaku Kabag Gakum RO Provos di Propam Polri.
Selanjutnya, saksi Hendra Kurniawan bertanya kepada Benny Ali.
Pelecehannya seperti apa?
Kata Benny Ali menjelaskan kepada saksi Hendra Kurniawan.
Bahwa Benny Ali sudah bertemu dengan Ibu Putri Candrawati di kediaman Jalan Saguling 3 nomor.
29, Duren 3, Jakarta Selatan.
Dan Putri Candrawati menceritakan kepada Benny Ali.
Benar telah terjadi pelecehan terhadap diri Putri Candrawati.
Di saat sedang beristirahat di dalam kamarnya.
Di mana sewaktu kejadian Putri Candrawati juga menggunakan baju tidur celana pendek.
Kata Benny Ali kepada saksi Hendra Kurniawan.
Lalu Benny Ali melanjutkan ceritanya dan mengatakan permasalahannya.
Korban Nofriansah Yosua Huta Barat telah memasuki kamar Putri Candrawati.
Dan sedang meraba paha sampai mengenai kemaluan Putri Candrawati.
Akan tetapi Putri Candrawati terbangun dan kaget sambil berteriak.
Dikarenakan teriakan Putri Candrawati tersebut.
Korban Nofriansyah Yosua Huta Barat menodongkan senjata apinya ke Putri Candrawati.
Sambil mencekik leher dan memaksa agar membuka kancing baju Putri Candrawati.
lalu putri candrawati menerima kemaluan putri candrawati dan menerima kemaluan putri candrawati
Korban Nofriansyah Yosua Huta Barat panik dan keluar dari kamar.
Dan saat itu juga bertemu dengan Richard Eliezer Pudiang Lumiu sehingga terjadi tembak menembak.
Cerita Benny Ali didapatkan dari Putri Chandrawati, lalu diceritakan kembali kepada saksi Hendra Kurniawan.
Setelah selesai, saksi Hendra Kurniawan mendengar cerita dari Benny Ali di ruang tengah rumah dinas terdakwa Ferdi Sambo.
Di tempat kejadian perkara.
Kemudian Hendra Kurniawan mendekati sambil melihat mayat Nofriansah Yosua Huta Barat.
Yang berada di bawah tangga dapur rumah dinas terdakwa Ferdi Sambo tersebut.
Tidak lama kemudian sekira pukul 19.30 WIB datang mobil ambulan dan selanjutnya.
Jenazah korban Nofriansyah Yosua Hutabarat dievakuasi ke Rumah Sakit Kramat Jati yang dikawal oleh Susanto.